Nama lengkap saudara siapa? Syahrini. Itu alias di sini. Nama lengkapnya? Fatimah Syahrini Zelani. Di sini tertulis Rini Fatimah.

hai berbayar alamat di atas batas betul betul kenal dengan saudara andika saudara anissa
Kenal dengan Saudara Andika, Saudara Anissa maupun Saudara Kiki? Pernah bertemu satu kali dengan Saudara Andika ketika saya mau berangkat umroh.
Kalau dengan Ibu Anissa saya ketemu dua kali, satu kali dikenalkan manajer saya di Hotel Mulia.
Yang satu kali lagi ketemu di Soekarno-Hatta ketika saya mau berangkat umroh. Dengan Kiki? Tidak mengenal dan tidak pernah ketemu. Tidak mengenal. Nah, karena sudah kenal, apakah ada hubungan keluarga?
Kedua orang tadi. Tidak sama sekali. Untuk menjadi saksi itu diwajibkan untuk mengucapkan sumpah. Iya. Bersedia? Silahkan. Selanjutnya mic-nya.
Silakan ke sebelah.
Sumiarti Suharyono. Usa Sumiarti Suharjono.
Lagi.
16 Desember.
Kebangsaan Indonesia, agama.
Islam. Ini alamat di mana ini?
demi allah saya bersumpah bahwa saya sebagai saksi akan memberikan kebenaran yang benar dan tiada lain daripada yang sebenarnya
Benar, Pak. Ada hubungan keluarga tidak? Tidak, Pak. Sebagaimana tadi kepada saksi pertama, apakah saudara bersedia disumpah?
Berbuat berdiri di depan hakim.
Mengucapkan sumpah di kalimat sumpahnya.
Demi Allah saya.
Bersumpah bahwa saya sebagai saksi akan memberikan keterangan yang benar dan tiada lain daripada yang.
Saudara penuntut umum, saksi ini.
Bagaimana pemeriksaannya? Apakah satu-satu atau mau disatukan sekaligus? Karena
Berbeda, mohon untuk diperiksa satu persatu. Ya, silakan dikeluarkan mana dulu yang kita akan periksa. Ibu Usia menunggu di luar dulu.
Kepada rekan-rekan wartawan, ketika mengambil foto jangan memakai bis karena mengganggu ya konsentrasi kita. Saya ingatkan kepada saudara Rini Fatimah Jailani alias.
Ini bahwa menjadi saksi memberikan keterangan yang
Benar dilihat, benar didengar, dan benar dialami ya. Begitu. Betul, Pak.
Saudara saksi, saudara pernah diperiksa di penyidik berapa kali? Di dalam kaitan dengan perkara ini? Dua kali. Dua kali ya. Karena yang satu kali saya.
Di dalam kaitan dengan perkara saudara Andika dan kawan-kawan ini, apa yang saudara ketahui?
Yang saya ketahui adalah ketika saya memakai jasa First Travel ini.
Ketika terpublikasi setelah saya umroh.
Terkuaknya kasus ini ke publik dan ke permukaan.
Khususnya untuk masyarakat Indonesia.
Bahwasannya ribuan jamaah.
Bahwasannya ribuan nasib jamaah.
Dan uang mereka tidak dikembalikan sampai sekarang.
Dan proses hukum berjalan sampai sekarang.
Dan saya harus hadir sebagai saksi.
Itu yang saya ketahui.
Saudara saksi pernah berangkat umroh menggunakan First Travel? Iya, betul. Kapan itu? 26.
Berapa kali? Sekali atau?
Bersama saudara, bersama rombongan atau?
Bersama keluarga saya 12 orang.
Bersama keluarga 12 orang.
Bisa diceritakan kepada persidangan ini.
Bagaimana saudara sehingga berangkat umroh menggunakan agen First Travel?
Saya mengenal Benno Sorumba.
Sebagai makeup artist awalnya.
Beliau yang menyarankan kepada manajemen.
Untuk memakai jasa First Travel ini.
Manajemen tidak mengetahui kredibilitas daripada First Travel ini.
Yang disampaikan oleh saudara Beno adalah.
Bahwa First Travel ini adalah First Travel yang baik.
Yang bisa mengakomodir pemberangkatan umroh saya secara VVIP.
Dan kemudian saya dikenalkan oleh manajemen saya.
Dan harus saya sampaikan di sini adalah.
Yang berurusan sebetulnya adalah adik saya selaku manajer saya.
Yang membuat MOU, yang membuat tanda tangan kerjasama.
Kalau saya sebagai artis.
Ini adalah yang berangkat saja pada saat itu.
Saya hanya bertanya kepada manajer saya.
Jadi sebetulnya yang harus
Yang detail adalah adik saya selaku manajer saya.
Yang bekerja sama dengan First Travel ini.
Dan memakai jasa First Travel ini.
Kebetulan saya dipanggil di Hotel Mulia pada bulan November.
Untuk bertemu dengan Ibu Anissa.
Selaku owner daripada First Travel ini.
Itu yang saya ketahui dan perkenalan saya dengan First Travel ini.
Tanpa saya mengetahui.
Sebetulnya di belakangnya ini adalah banyak korban-korban jamaah.
Jadi yang saya ketahui adalah.
Saya berangkat umroh tanggal 26 Maret.
Kemudian saya melakukan ibadah selayaknya seorang muslim.
Dengan keluarga saya.
Dan saya tidak mengetahui di belakangnya ada seperti ini.
Kalau saja saya mengetahui dengan manajemen.
Nauzubillah, saya tidak mungkin memakai jasa First Travel ini.
Karena saya memang biasa urus sendiri, Pak.
Jadi ini murni dikabari oleh seorang makeup artist yang bernama Benu.
Bahwa ada temannya bernama Anissa Hasibuan.
Yang First Travelnya bisa bagus.
Memberangkatkan sekeluarga saya ke Tanah Suci.
Akhirnya manajemen saya, yaitu manajer saya, adik saya.
Bekerja sama dengan First Travel ini.
Dan mengurus keberangkatan.
Baik, jadi melalui makeup artist tadi ya.
Tadi, terus saudara.
Juga menyampaikan bahwa.
Yang mengurus adalah adik saudara sebagai manajer.
Yang menurut saudara seharusnya dipanggil sebagai saksi.
Saudara ya.
Itu nanti menjadi kewenangan dari penuntut umum.
Akan menentukan kemudian apakah adik saudara.
Diajukan atau tidak sebagai saksi. Nah, yang
Sebagaimana bunyi sumpah.
Yang saudara ketahui saja.
Tidak benar-benar didengar.
Dilihat dan dialami saja.
Kalau tidak tahu.
Kita tidak akan memaksa. Jadi.
Berapa tadi?
26.

sampai sembilan hari
9 hari ya, 9 hari. Jadi.
April.
Bagaimana proses pembayarannya?
Yang disampaikan manajer saya adalah.
Ini 12 orang ini.
Saya membayar tiket.
Sebesar 120.
27 juta dan di sini sudah terlampir.
Membayar 120 juta.
12 orang ya.
Harus bersih.
Polni adalah.

Keberangkatan.
Ke Tanah Suci.
Dengan fasilitas.
Dengan kerjasama.
Dengan saya harus memposting.
Dua kali selama satu hari.
Ada kewajiban dari saudara.
Yang di MOU dibuat oleh adik saudara.
Kalau MOU itu.
Seperti yang sudah tertulis barangkali.
Di pernyataan pernyataan. Ya.
Tetapi pada akhirnya.
Saya ketahui adalah 12.
Membayar 167.
Untuk tiket keberangkatan.
Terima kasih.
Sehingga bisa berangkat melalui.
Dengan fasilitas VVIP ini.
Yang menurut adik saudara.
Menjadi kewajiban dari.
Saya harus memposting.
Dari mereka.
Iyo, selamat.
di melayu nata
Tembakan.
Saya harus bertemu beberapa jamaah reguler.
Untuk silaturahmi.
Ada beberapa kali ya.
Di dalam 9 hari tadi itu.
Dengan beberapa jamaah.
Kemudian apa lagi?
Postingnya di mana?
Instagram saya.
Apa kalimat-kalimat di Instagram itu?
Pastinya dengan hashtag.
Itu aja kalimat-kalimat yang.
Saudara tahu tidak?
Dengan fasilitas VVIP.
Saya tidak tahu.
Karena itu bukan ranah saya.
Ketahui.
Jawab tidak tahu.
Tidak tahu ya. Baik. Yang
Orang itu.
Bisa nggak saudara sebutkan?
Saya Ridwan Zailani.
Dan
Rumah tangga saya.
Disebutkan namanya, Pak. Ya, sebutkan aja.
Ridwan Zailani.
Itu udah berapa ya?
Bapak
Cocokan sendiri ya.
Saudara dan saudara-saudara dari keluarga itu? Sebelumnya saya ingin menjelaskan, Pak Hakim, kontribusi saya di sini kan saya sebagai Ya.
Entertainer, sebagai artis, tentunya saya banyak bekerja sama dengan berbagai.
kemudian juga apa lagi ya kalau makanan itu standar lah ya yang terdapat di hotel itu saya diberikan ke bawah

Juga apalagi ya, kalau makanan ya itu standar lah ya.
Jadi nanti hakim.
Bertanya semua nanti bergiliran, nanti.
Silakan Pak.
Saudara telah akan.
Betul. Di MOU setahu saya itu adalah perjanjian kerjasama antara manajer.
Dilakukan masih ada.
Berapa hari sebelum
Setelah saya sampai Mekah.
Waktu itu kan yang menguruskan.
Betul. Apakah
Juga ke sana.
Berarti sampai di Mekah baru diproses MOU-nya seperti itu.
Betul ya. Nah, terus kewajiban saudara itu kan memosting dua.
Nah, ada nggak hal-hal yang ditemukan oleh pihak First Travel kata

Terangkan di persidangan ini bagaimana cara saudara mempromosikan First Travel ini?
Tujuannya saya mempromosikan video yang sudah diedit oleh tim mereka.
Dengan caption yang terserah kata-kata saya.
Banyakan juga saya di situ adalah seperti mengagungkan nama Allah.
Saya I love you Allah, caption saya, lalu hashtagnya di bawahnya apa.
Nah, terus itu dua kali kewajiban saudara posisi sudah saudara laksanakan?
Terus berapa lama selama proses umroh bersama First Travel?
Kurang lebih 9.
Kalau rohnya itu dimakan 4 hari.
Tiga hari. Kemudian di Istanbul.
Waktu saudara sudah di Tanah Suci ya.
Itu seingat saksi ada berapa peserta umroh yang berangkat melalui First Travel?
Saya, keluarga saya yang 12.
Bukan, di luar keluarga saksi.
Yang saudara minta apa?
Yang saudara temui ada nggak? Yang saya temui hanya jamaah reguler, saya tidak tahu.
Ada berapa orang ini? Tidak tahu.
Itu.
Apa nih?
Tidak tahu juga.
Tidak tahu juga ya.
Nah, terus setelah saudara selesai ya dari ibadah umroh dari Tanah Suci.
Nah, terus ada nggak?
Apa ini kan saudara dengar tadi dari pihak media ya, kalau ada beberapa jamaah.
Ribuan yang nggak bisa berangkat.
Saudara terima komplain nggak?
Saya menerima informasi itu setelah saya.

Dan sosial media juga protokol kesehatan tanah air mengabarkan ini.
Jadi sebelumnya dan setelah saya ada di Tanah Suci.
Tidak pernah mendengar informasi itu.
Jadi murni ketika Instagram saya bergulir di masyarakat.
Dan masyarakat bisa melihat dari Instagram saya bahwa saya umroh dengan First Travel.
Baru kasus ini mencuat ke permukaan.
Saya pun kaget, Pak.
Apabila saya mengetahui sebelumnya, tidak mungkin saya berangkat dengan travel ini.
Ada nggak dari keluhan-keluhan dari masyarakat yang langsung ke saudara yang saudara terima?
Ada nggak dengan kejadian tidak berangkatnya beberapa jamaah ya, bahkan ribuan, itu saudara?
Menerima komplain dari warga masyarakat? Saya menerima.
Dan komplain itu dari televisi pertama.
Kemudian dari media sosial.
Yang pada akhirnya saya prihatin.
Kemarin saya berangkatkan 20 orang korban daripada First Travel ini untuk saya umrohkan.
Jadi mudah-mudahan setelah ini saya ingin mengumrohkan lagi beberapa korban yang lain.
Yang betul-betul menabungnya menjual rumah.
Yang susah dari kampung.
Yang belasan tahun mengumpulkan.

yang belasan tahun membutuhkan sepeda doa karat
20 orang.
Insya Allah setelah ini saya ingin mengumrohkan kembali.
Mudah-mudahan Bapak Hakim yang mulia setelah informasi ini.
Ini kan diliput oleh media semua.
Masyarakat Indonesia tidak hanya saya.
Bisa menyelesaikan segera kasus ini.
Dan uang jamaah bisa segera dikembalikan kepada yang haknya.
Setelah saudara tahu kalau ada banyak komplain ya.
Adakah saudara menghubungi pihak manajemen First Travel?
Tidak ada karena yang bersangkutan keburu terciduk.
Dan sudah diamankan oleh aparat kepolisian.
Jadi saya tidak pernah berkomunikasi.
Jadi saudara nggak sempat ini gimana nih yang jamaah yang belum berangkat ini?
Ya, saya hanya berkomunikasi dengan Bareskrim.
karena panggilan itu saya tidak bisa berkomunikasi dengan barang skrip
Saya sebagai warga negara yang baik.
Selain masalah umroh ya.
Ada nggak hubungan bisnis lain dengan First Travel? Tidak ada sama sekali. Tidak ada sama sekali ya. Betul, Pak. Oke, ini hakim Saksi ya. Sebelumnya saudara pernah memberi keterangan di penyidik ya?
Nah, semua keterangan saudara pun telah saudara baca dan saudara tanda tangan.
Nah, tadi kembali di awal.
Ada bertemu dengan.
sebelumnya saudara pernah melihat terakan di panggilan
Terdakwa dua itu pada waktu menawarkan First Travel itu bagaimana? Sampai akhirnya saudara saksi tertarik. Ya. Silakan.
Selaku manajer saya, Ibu Aisyah.
Panggilannya Rani ya Bu. Dia hanya mengobrolkan.
Mengenai keberangkatan ini dan menawarkan bahwa.
Ada relax, ada.
Supaya misterius ibadah.
Ke Turki, ke Istanbul. Itu saja.
Saya dengar, kami hanya makan.
Dan dikenalkan waktu itu juga tidak terlalu.
Saya banyak bicara dan berkomunikasi dengan yang bersangkutan. Karena yang banyak.
Saya dan Benu selaku makeup artist yang mengenalkan pada hari itu.
Ibadah umroh juga ada ke Turki.
Tiga hari.
Pada waktu itu terdakwa dua menyampaikan bahwa travel.
Sangat bagus, tidak punya.
Sudah ada beberapa artis yang ikut menggunakan.
Ya, benar. Itulah yang saya dengar.
Bisa saudara jelaskan? Pada waktu itu.
Berapa orang artis yang sudah ikut menggunakan?
Saya tidak tahu persis siapa saja nama-nama artis, tetapi.
Selagi saya makan, saya mendengar sebelumnya.
Ada beberapa artis yang diberangkatkan oleh First Travel ini. Berarti memang ada dari terdakwa dua menyampaikan bahwa.
Bahwa nantinya jika ikut dengan First Travel itu tidak mengecewakan.
Yang kurang lebih.
Saya dengar seperti itu.
Terhadap adik saya.
Tadi saudara.
Bahwa saudara tidak paham ya isinya bagaimana, Betul. kewajiban.
Dalam MOU itu sebenarnya apa?
Saudara ada menjelaskan berapa sih nilai jika dirupiahkan fasilitas yang diberikan.
Saya tidak mengetahui.
Estimasi harga itu adalah dapur mereka perusahaan.
Di dalam keterangan saudara, ini saya hanya menyampaikan ya, silahkan dilihat, ada tidak saudara menyampaikan bahwa nilai
Yang dengan total benefit.
1.360.406.
Pernah mendengar angka itu dan pada waktu itu.
Saya tidak mengetahui itu.
Budget yang akan dikeluarkan mereka.
Tidak pernah saya menyampaikan hal itu.
Kemudian tadi masalah postingan dalam Instagram.
Sudah ditanyakan bahwa saudara menyampaikan kalimat misal salah.
Dari pihak First Travel, ini penegasan, apakah
Pada saudara mewajibkan atau
Dalam postingan.
Dengan melihat postingan saudara.
Yang saya alami adalah yang saya ketahui.
Saya harus menuliskan hashtag VVIP.
First Travel Umroh. Seperti itu saja.
Kalau dengan terdakwa Saguling.
Dan pada waktu
Semua di Majalengka. Percakapan yang terjadi terdakwa satu dengan saudara.
Dalam arti ada tidak kaitannya dengan penawaran?
Tidak ada sama sekali.
Saya hanya dikenalkan oleh istrinya dan saya hanya berjabat.
Informasi menginformasikan.
Mengenal, saya hanya mengenal di Soekarno Hatta dikenalkan oleh istri.
Nah, kalau dengan First Travel, selain
Dengan terdakwa 1 dan terdakwa 2 ini adalah pemilik dari perusahaan ini. Khusus untuk terdakwa.
Nah, saudara kenal, selain dia.
Saudara mengetahui tidak pekerjaan lain atau usaha lain dari terdakwa ini? Dia adalah desainer.
Baju muslim yang saya tahu.
Itu setelah saudara.
Iya.
Betul. Setelah dikenakan.
Tidak pernah sama sekali. Kalau digunakan atau dilakukan penawaran untuk menggunakan dari pakaian yang dirancang oleh
Bajunya sewaktu saya di Mekah.
Terkait dengan syuting.
Lalu religi saya.
I Love You Allah. Ada dua.
Baju yang harus dikenakan oleh saudara Ricky, orang.
Minta bantuan saya untuk dipakaikan baju.
Ada di syuting video.
Saudara Regi, nama lengkapnya saya tidak tahu itu.
Anissa barangkali.
Tadi kan dari terdakwa dua, ada lagi tidak saudara?
Tidak ada.
Tidak ada sama sekali.
Dari tadi pertemuan saudara di bandara, kemudian juga pas.
Terakhir saudara saksi.
Saya bertemu sekali lagi hanya dua kali.
Karena saya tidak memiliki.
Nomor handphonenya juga dan memang.
100 juta tadi.
150 juta.
Apakah saudara para terdakwa ini pernah menawarkan untuk mengendorse perjalanan saksi di dalam rangka perjalanan umroh? Tidak ada yang namanya endorse mengendorse.
Murni di sini adalah kerjasama kita. Saya selaku artis harus memposting dua kali selama satu hari, setiap harinya. Apa bedanya tidak mengendorse tetapi bisa memposting? Perlu saya jelaskan, seorang artis apabila di
apakah saudara saksi pakna menanyakan pada kata uang ini dari memperibadi kata uang apa dari suami yang biasanya
Apakah saudara pernah tahu terkait dengan
MOU. Saya.
MOU yang ditandatangani oleh manajer saya selaku adik saya.
Saya hanya tahu saya berangkat umroh saja dan ibadah. Ini ya saya.
Bacakan kembali BAP.
Sudah saudara saksi.
Iya.
Saya langsung.
Jawaban aja.
Halaman 7. Nomor 30.
Pertanyaannya 30 ya. Ya, siap. Silakan.
Saya akan membaca.
Langsung ya. Silakan, Pak. Isi.
MOU nomor 133 Korsek FT surat garis.
3 Romawi 2017.
Tertanggal 23 Maret 2017 adalah sebagai berikut. Lembar pertama.
Berisi tentang para pihak. A yang nomor 4. Pasal
Tentang jangka waktu menerangkan perjalanan umroh.
Plus yang diselenggarakan pada tanggal 26 Maret 2017 di Mekah sampai 7.
April 2017. Nah, kaitannya adalah dengan pertanyaan saya, saudara saksi membayar 167.
Kalau dibagi 12 itu.
Artinya sama dengan 13.300.000.
Sementara saudara saksi menikmati.
Dari fasilitas yang ditawarkan oleh.
First Travel. Apa penjelasan saudara? Tentunya saya tidak mengetahui estimasi harga dan angka yang dikeluarkan oleh perusahaan ini.
Kepergian umroh saya. Yang saya tahu adalah kewajiban saya.
Artis dan jamaah yang harus berangkat hari itu memposting dua kali.
Saya di Mekah, Madinah, dan Istanbul.
Jadi saya rasa ini perlu keterangan saya mengetahui.
Harga atau angka yang dikeluarkan yang Bapak.
Oke, saya lanjut kepada jawaban tetap nomor.
30, tetapi jawaban yang nomor 2 huruf J. Total
Keseluruhan senilainya ini di dalam kontrak ya, 1 miliar 300.
60.460.000 rupiah. Iya. Fasilitas.
Apa aja yang saudara nikmati ketika selama di Madinah dan Mekah? Sebelum saya umroh sebelumnya dengan First Travel, saya.
Sering umroh juga sendiri, sama saja sih, Pak.
Tasnya.
Di bandara sebelum sama.
Sudah biasa seperti itu. Penjemputan.
Dengan memakai kaos sekeluarga dengan habis.

Mas Reko juga seperti
Itu saja yang saya nikmati. Termasuk tiket PP. Tiket kan saya.
Pembayaran reguler, tetapi diberikan fasilitas VVIP umroh dengan.
Benefit, saya harus memposting. Jadi fair, Pak.
Oke, itulah yang saya maksud.

Lebih dari yang seharusnya. Kalau yang seharusnya harga 13.

Fasilitas seperti itu. Kemudian terkait dengan apakah saudara
Saksi pernah menanyakan ya.
Ya, setelah.
Setelah umroh kan fasilitas.
Lebih dari yang biasanya. Apakah saudara saksi pernah
Menanyakan kepada
Ini dari uang pribadi terdakwa apa dari uang?
Tidak pernah menanyakan sama sekali. Tidak pernah ya? Tidak pernah.
Oke, silakan dilanjut dulu. Baik, penuntut umum yang lain.
Saudara tadi menjelaskan bahwa saudara dikenalkan oleh saudara yang namanya Ridho. Betul.
Pada saat pertemuan ini kan juga utamanya saudara tadi ingin umroh.
Apakah dalam pertemuan itu terdakwa Alisa menjelaskan kepada saudara paket
Menjelaskan adalah yang bernama.
Dan menjelaskan.
Kepada adik saya manajer saya. Saya di situ hanya.
Banyak bertanya dan tidak banyak.
Komunikasi. Palingan saya bertanya.
Jadi memang normal seperti orang baru.
Pernah menanyakan apakah saya.
Berangkat memakai uang dari mana? Uang Anda atau uang apa?
Begini saksi, saya tanyakan, apakah saudara dijelaskan oleh terdakwa atau siapa pada saat pertemuan itu tentang paket-paket yang ada di First Travel? Maksudnya
Iya. Sehingga saudara pakai alasannya. Saya.
Adalah adik saya bersama saudara Regi.
Maksud sebentar penuntut umum. Maksud penuntut umum itu apa?
Saudara tahu enggak, First Travel ini ada beberapa paket. Nah, itu aja. Jadi ada paket apa?
Tidak tahu, jawab aja gitu, mudah kan? Ya.
Tidak tahu sama sekali. Iya.
Kemudian dari mana saudara membayar sebanyak 12
Ada tambahan satu orang staf saya.
Membayar 30 juta. 30 juta ya. Jadi totalnya 190.
Iya, apakah saudara
Pernah menjelaskan pada saudara bahwa per orang kan memang individual.
Tidak tahu, Pak.
Tidak pernah menjelaskan.
Saudara diberikan kewajiban oleh mereka terdakwa berupa.
Ada di Saudi Arabia atau di Mekah maupun di Madinah ya.
Kemudian mempromosikan.
Kemudian memakai baju.
Kalau memakai baju itu.
Tapi keinginan First Travel.
Pertanyaan adalah itu.
Betul. Betul ya.
Melalui saudara Ricky. Kemudian.
Dijelaskan oleh terdakwa. Apa?
Satu, misalnya harus memposting.
Lain. Pernah tidak dijelaskan oleh terdakwa itu apa?
Yang bersangkutan.
Satu hari itu saja. Selebihnya saya tidak pernah, tidak tahu tujuannya untuk apa posting itu. Yang saya tahu saya ingin ibadah, saya ingin khusyuk.
Tidak sama sekali.
Setelah saudara memposting dan segala macamnya tadi itu, apa yang diketahui selanjutnya? Apakah banyak lagi masyarakat yang ikut jamaah?
kemudian salah satu kegiatan saksi ketika sampai di tangan suci dan jalan menyapa berbicara dengan para jamanan
Apakah banyak jamaah umroh, jamaah yang ikut First Travel itu setelah saudara?
Saya tidak tahu.
Setelah ada dia dari saudara tambah.
Tidak tahu, Pak. Tidak tahu persis ya. Ada yang lain? Bapak silakan. Bapak udah cukup? Masih ada? Terima kasih. Kami lanjut. Saksi mengajukan atau terlihat terpotong oleh.
Penjelasan saksi bahwa setelah saksi kembali ke tanah air, setelah menjalani masa pondok itu, saksi mengatakan tadi bahwa pemberitaan tentang First Travel itu atau orang sekarang viral atau seperti.
Iya, menjadi ramai dan saya melihat di televisi. Awalnya saya tidak.
Karena memang saya juga bertemu tidak banyak, hanya dua kali dengan pemilik First Travel ini. Kebetulan juga saya melihat berbagai media memberitakan ini terlalu viral dan saya sekeluarga kaget. Awalnya saya tidak percaya. Saya potong, saya potong. Ramai dalam konotasi negatif.
Ataukah ramai?
Dalam konotasi positif, artinya nama First Travel.
Makin membaik atau seperti apa menjadi? Konotasi negatif tentunya, Pak, karena ternyata.
Korban jamaah yang tidak berangkat. Maksud saya pemberitaan ketika itu.
Sesudah saksi kembali itu ramai. Iya, betul. Ramainya.
Seperti apa? Namanya adalah adanya banyak korban yang melapor ke.
Kemudian salah satu.
Ketika sampai di tanah.
Menyapa, berbicara dengan para jamaah. Betul. Apakah itu sesuatu yang sudah by design, artinya sudah memang
Untuk menyampaikan.
Kewajiban dari saksi. Saya melakukan pekerjaan saya.
Media sosial artinya saya diperintah oleh.
Yaitu oleh adik saya.
Bahwa saya di sana harus posting satu hari.
Kali dan harus bertemu dengan jamaah.
Untuk berfoto dan berpetualang.
Silaturahmi dengan mereka.
Kata-kata, pertanyaan.
Pembicaraan atau poin-poin yang
Sudah dititipkan kepada.
Saksi untuk dibicarakan kepada.
hanya terdiri di istana bu saja
Ketika selesai menjalani.
Ibadah di tanah suci.
Lanjut dengan.
Istanbul. Iya. 3 hari. Betul. Detail.
Program perjalanan itu.
Sudahkah sesuatu yang dibicarakan dengan pihak First Travel? Tentu iya.
Apa saja yang Anda lihat? Setahu saya, dari manajer saya.
Bukan yang Ibu ketahui, yang Ibu jalani.
Sama halnya seperti saya di Mekah dan di Madinah. Saya juga.
Posting di Istanbul ketika saya 3 hari di sana. Itu saja.
Hanya berkeliling.
Tur dalam Positi dalam.
Betul. Itu.
Melakukan city tour, adakah kewajiban?
Kewajiban lain misalnya.
Menggunakan atribut pakaian.
Dan segala macam yang diminta oleh pihak.
First Travel itu saksi lakukan?
Waktu di Istanbul tidak ada, tetapi ketika di Jakarta.
Saya sekeluarga harus.
Memakai batik seragam dari.
Itu saja satu kali.
Jadi saksi betul-betul.
Keluarga ketika sudah kembali.
Masih di.
Masih mau berangkat semua.
Kami kalau umroh semua travel juga begitu, Pak. Jadi saya bertemu wartawan, press conference.
Itu memakai baju.
Biasanya satu kali kita memakai.
Sesuatu yang sudah disepakati juga.
Yang ada aktivitas travel.
Itu sesuatu yang sudah disepakati juga.
Barang bukti yang
Atau masih ada sakit?
Nanti dipersiapkan barang bukti yang
Diperlihatkan pada saksi ya.
Tadi saksi mengatakan.
Berangkat 12 orang.
Waktu berangkat itu apakah
Menggunakan pesawat sendiri.
Atau gabung dengan.
Sejujurnya jadi berangkat 13 orang.
Karena ada tambahan satu. Ya.
Membayar lagi 30 juta.
Satu orang staf kami.
Jadi berangkatnya memakai.
Pesawat yang umum sama saja.
Dengan bergabung dengan orang lain.
Di Istanbul sama juga.
Tadi saksi dalam.
Perjalanan dan mulai sampai di
Tadi menggunakan.
Saudara Regi kepada
Terdakwa sendiri, terdakwa dua tidak.
Saya tidak pernah.
Komunikasi dengan terdakwa dua, jadi.
Semua perjanjian yang dicantum.
Dalam surat perjanjian itu.
Setelah saudara lakukan semua ya?
Umroh dan paket.
Melaksanakan tugas, apakah dia
Para terdakwa ini menurut saudara? Kenapa?
Berterima kasih lah, bagaimana lah.
Tidak ada.
Mungkin dengan
Tapi saudara tahu itu karena itu anti makan.
Memberikan saudara sebagai promosi.
Dihitung secara Instagram saja, satu kali.
Data saya dikali 9 hari saja.
Dari satu.
Kami tidak.
Saudara saksi menghadap sini.
Ya, makanya saya bilang sudah menghadap ke kita aja kemarin.
Iya. Lebih terang, Pak. Iya, betul.
Udah menghadap ke sini. Oke.
Supaya wartawan juga dengar ini.
Kepentingan kami manajemen, karena saya di dalam bulan puasa tahun lalu mengeluarkan lagu.

Tanah Suci dari Istanbul.
Travel. Aldi yang kontaknya.
Ya betul, di Instagram.
Apa terdakwa 2 Alisa pernah menjelaskan dia ada di
Tadi sudah dijelaskan.
Kepada hakim anggota bahwa dia mengetahui keputusan itu, tapi tidak pernah menggunakan, hanya sekali. Hanya untuk urusan. Oke, udah cukup. Saksi di
Oke, diperlihatkan saja kalau memang mau ini dimajukan, jangan diambil oleh.
Penuntut umum dibawa ke depan sini. Silakan kalau mau barang bukti. Atau saksi masih ada pertanyaan nggak dari penuntut umum sebelum memperlihatkan barang bukti? Ada masih tadi Bapak ini mau nanya? Ada sedikit ini mengenai MOU antara mana.
Sama First Travel, apakah saudara saksi?
Bahwa pembangunan.
Udah. Saudara saksi.
Pernah membayar dua tiket pesawat?
Ada saudara membawa buktinya? Ya, ini saya bawa bukti, Bapak mau melihat? Ya, nanti.
Kita perlihatkan. Ya. Udah cukup penuntut umum mau memperlihatkan.
atau saksi masih ada pertanyaannya dari penuntut umum sebelum memperdayakan barang bukit
Yang berkaitan dengan saksi.
Berdiri, berdiri. Oh, berdiri. Saya kepanasan, boleh buka jaket?
Pakaiannya sopan nggak, Pak?
Oke, silakan. Silakan boleh.
Dengan penuh sopan.
Tahan, Bang.
Silakan. Sini, saudara.
berarti tadi ada mengatakan pernah menggunakan mou di pesawat
Mana lagi tas atau apa?
Dipersilakan.
Tenang ya para pengunjung sidang.
Perlihatkan dari saksi 197 ini kita saksikan. Bukti hunian perusahaan. Ya.
Sudah.
Segala bersatu.
Silakan saudara saksi.
Sudah cukup dari.
Ya, terima kasih Yang Mulia. Selamat.
Menghadap sini aja daripada supaya terang kan. Ya.
Saudara saksi tadi sampaikan bahwa.
Berangkat.
Apakah saat itu juga terjadi atau
Ada yang tadi disampaikan adanya
First Travel dengan pihak manajemen. Sekali lagi, urusan MOU itu adalah manajer saya dengan pihak First Travel, bukan dengan saya artisnya. Baik, jadi saksi.
Diisi.
mana lebih khas atau apa yang mau diperlihatkan
Saksi betul-betul tidak mendapat.
Tidak seperak pun. Silakan Bapak tanyakan kepada. Udah, nanti kita konfirmasi. Oh, Bapak tolong tanyakan ya, Pak. Iya. Jawab saja, jawabannya. Terima kasih, Pak. Silakan. Supaya pemirsa tahu gitu. Iya.
Ini kalau VIP itu memang.
Kali 12. Kurang lebih.

kalau saya sih tidak pernah memakainya lagi sekali saja memakai ketika saya berangkat berbohong dari sukarnata untuk keperluan transkapsen bersama mou
Pihak First Travel.
Di Tanah Suci, tugas saya memposting, bukan urusan.
Hanya memposting ya. Betul. Tadi sudah dijelaskan rekan saya nilai dari paket.
VIP yang 50 juta. Apakah
Saudara saksi pernah
Saudara penasihat hukum, maksudnya pertanyaan.

Oh iya, betul, itu ada.
Membawa dua orang bernama Aris dan Aldi, satu videografer, satu fotografer. Itu saja yang saya tahu. Saudara saksi sendiri juga punya tim fotografer tersendiri? Tidak, saya tidak membawa saat itu karena sudah disediakan oleh First Travel katanya.
Jadi saya tidak membawa. Biasanya saya membawa sendiri. Video yang saudara posting di Instagram saksi itu berasal dari gadget saudara atau filenya ada di First Travel? Ya. Filenya murni ada di First Travel. Saya tugasnya hanya memposting di Instagram saya.
Dalam peliputan tersebut selama beberapa hari, apakah saksi diwajibkan mengenakan atribut tertentu yang bertuliskan First Travel mungkin? Kalau saya sih tidak pernah memakainya lagi.
Kali saja memakai ketika saya.
Masih di Indonesia ya?
Di Mekah, Madinah tidak pernah.
Tidak. Apakah MOU waktu saudara saksi di
Semua ada di Bareskrim. Ada disita ya? Iya, betul. Harusnya di kejaksaan juga ya. Apakah jemaah yang saudara saksi
Dalam peliputan itu merupakan.
Jemaah yang
Random atau secara spontan, atau saksi melihat bahwa jemaah-jemaah
Sudah dipilih oleh terdakwa 1, terdakwa 2, atau terdakwa 3? Saya nggak tahu itu. Sepengetahuan saudara.
Hari ketiga di Mekah hanya diberitahu ke adik saya harus.
Jamaah reguler untuk bersilaturahmi dan.
Kemudian dalam postingan di
Instagram saudara, caption.
keterangan saudara sudah didengarkan oleh para saksi mengenai tadi pertanyaan nanti kita akan ditanyakan
Bukan caption, tetapi hashtag, Pak. Hashtagnya VVIP umroh. VVIP.
Umroh First Travel. Itu.
Tidak pernah diarahkan mereka bertiga ya. Kemudian dalam MOU, apakah saudara saksi
Tahu First Travel boleh mempergunakan.
Video, foto, rekaman apa pun untuk kepentingan.
Tidak tahu, Pak. Tidak tahu ya. Cukup? Oke, baik. Saudara Andika, ada yang ditanyakan?
Cukup? Saudara Anissa, Saudara Kiki, bagaimana keterangan saksi ini? Cukup? Tidak ada bantahan ya terhadap keterangan saksi? Penuntut umum sudah cukup?
Oke, saudara saksi, keterangan saudara sudah dibenarkan oleh para saksi. Mengenai tadi pertanyaan nanti kita akan tanyakan kepada. Baru sekarang, Pak, saya mau. Enggak.
Sudah tahu semua. Sudah Ya. Oh, baik. Ada tambahan keterangan dari saudara saksi yang ingin ditambahkan di persidangan ini atau sudah cukup? Silakan. Ada, Pak, satu lagi ya. Silakan. Saya berharap.

Menuntaskan nasib jamaah.
saya sepemampuan saya tahun kemarin hanya bisa mengumpulkan dua puluh orang mumpan ini
Benar ini masyarakat yang korban, Pak. Saya di sini hanya menjadi saksi.
Mudah-mudahan saya bisa membantu.
Saya sekemampuan saya.
Tahun kemarin hanya bisa mengumrohkan 20 orang korban ini. Doakan saya bisa.
Lagi kabar yang baik. Oke.
Ya, tolong cepat.
Supaya masyarakat.
Oke, oke. Udah cukup itu ya. Oke, terima kasih ya. Satu lagi, Pak, tidak ada satu peser pun dana yang mengalir ke saya.
Perak pun tidak ada.
Tidak benar 1,3 miliar itu.
Lari ke tangan Syahrini dan menerima uang dari First Travel, Pak ya.
Terima kasih, Pak.
Oke, terima kasih ya.
Kehadiran dan persidangan. Silakan boleh pulang. Sudah selesai. Saudara.
Suka.
Diberikan jangan.